Perekonomian Indonesia pada triwulan kedua tahun 2017 tercatat sebesar 5,01%.
Angka ini sama dengan pertumbuhan pada 3 bulan pertama tahun ini dan turun 0,17% dibanding periode yang sama tahun lalu.
Badan Pusat Statistik merilis pertumbuhan ekonomi dalam bulan April hingga Juni 2017 mencapai 5,01%.
Kepala Badan Pusat Statistik Suharyanto mengatakan penopang pertumbuhan masih dari konsumsi rumah tangga dengan kontribusi sebesar 2,65%.
Transaksi konsumsi kalangan menengah ke atas masih cukup tinggi meskipun mengalami perlambatan dibanding tahun lalu.
Suharyanto menjelaskan pertumbuhan pengeluaran konsumsi rumah tangga didominasi oleh transaksi kebutuhan sandang bersamaan dengan momen Idul Fitri yang lalu.
Diikuti dengan konsumsi transportasi dan komunikasi.
Serta makanan dan minuman.
Kita semua tahu bahwa kontribusi dari rumah tangga kepada PDB sangat tinggi sekali, 55,6%.
Triwulan kedua ini konsumsi rumah tangga tumbuh 4,95%.
Ini membuktikan bahwa daya beli masyarakat masih kuat.
Kalau ada yang bilang daya beli masyarakat turun, tidak.
Ini merupakan sebuah bukti bahwa konsumsi rumah tangga masih tumbuh kuat di 4,95%.